Saya sudah bertemu dengan Edi Setiano.
Setia dengan majikannya atau majikannya terlalu powerful.
Bapak bisa datang ke ruang kunjungan.
Biar anggota kami.
Nantinya akan mengantarkan tersangka itu.
Lama banget ya.
Apa dia nggak diizinin?
Yuk kita mulai foto yuk.
Gue udah diizinin sama dokter Lisa.
Neneng boleh ikutan foto nggak?
Tapi Neneng gak hamil.
Kalau misalkan harus hamil dulu, Neneng nikah dulu nih.
Ya nggak usah hamil juga nggak apa-apa sih.
Neneng ikutan ya.
Eh, Jess ikutan juga ya.
Ya udah ayo sekarang.
Ayo kita mulai yuk.
Yuk, kita mulai foto-fotonya.
Oke, siap ya.
Sekarang bertiga ya.
Ya, agak rapat.
Bentar, bentar, bentar.
Neneng capek jadi orang hamil.
Udahan boleh gak?
Iya, jadi punya foto.
Oke, iya di situ ya.
Apalagi yang kamu inginkan?
Saya sudah bertemu dengan Edi Setiano.
Dia sudah banyak cerita.
Semuanya dia ceritakan kepada saya.
Jadi saya minta kepada Anda sekarang.
Tidak usah menutup.
Sesuatu.
Bicara jujur kepada saya.
Siapa yang menyuruh Anda?
Karena polisi sebentar lagi pasti akan menemukan identitas bos Anda.
Dan Anda juga pasti akan dihukum sangat berat.
Karena Anda sudah melakukan tindak kejahatan.
Paham.
jangan lupa minta jalan
ini untuk saya
Nomor dia itu saya.
Dan saya yakin yang jual juga nggak kenal sama Dennis.
Jadi nggak usah buang-buang waktu bolak-balik ke sini menanyakan soal itu sama saya.
Oh ya, kamu bilang kamu sudah ketemu sama Dennis.
Mending tanya sama Dennis aja.
aku kaget karena benar benar tak ada seseorang yang punya pulang
Thank you.
kenapa makasih arriate nadia sendiri

dan mitre terimakasih juga

Om Irfan, om kamu itu habis marah-marah sama papa.
marah marah kok bisa marah marah
Menurut Om Irfan, Papa itu nggak adil.
Begitu dia tahu dulu kamu pernah dipenjara 4 tahun.
Sementara papa nggak bisa melakukan apa-apa.
Sedangkan Mama kemarin bisa naik banding.
Makanya Irfan punya pikiran kalau papa itu nggak adil.
Papa pasti kepikiran banget ini.
Mas bener-bener nggak tahu. Pada saat itu Mas nggak tahu.
Mas baru tahu belakangan ini setelah semua bukti memang mengarah ke Elsa.
Andin di penjara 4 tahun, Mbak Sarah baru masuk di bulan ketiga udah bebas.
Masa Mas Surya nggak
Tahu apa yang istrinya lakuin.

Halo Om, Om, maaf, bisa ketemuan nggak?
Bisa, ini kebetulan Om lagi on the way ke sana.
Kebetulan sekali, Om, soalnya aku pengen ngobrol sama Om.
Ya udah, kalau gitu tungguin Om di sana ya. Bentar lagi sampai kok.
Kita mampir ke mall dulu ya. Saya mau beli sesuatu.